Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan memvonis Arif Rahman Arifin 10 bulan penjara dalam kasus obstruction of justice atau perintangan penyidikan.
Kasus pembunuhan berencana Joshua Hutabarat. Vonis ini lebih ringan daripada tuntutan jaksa, yaitu 1 tahun penjara.
Kita akan mengulas lebih lanjut mengenai vonis yang dijatuhkan Majelis Hakim dari perspektif ahli hukum pidana Universitas Trisakti, Abdul Fikar Hajar.
Pak Fikar, selamat malam.
Ya, selamat malam, Mbak.
Baik, kita melihat tadi bagaimana jalannya persidangan dari tiga terdakwa, tapi kemudian hanya satu orang yang dibacakan vonisnya.
Pak Fikar, mengenai vonis yang dijatuhkan majelis hakim hari ini untuk Arif Rahman Arifin.
Vonis lebih rendah, hanya 10 bulan dibandingkan tuntutan jaksa 1 tahun penjara.
Apakah artinya memang jaksa kurang cermat dalam menyusun tuntutan ini?
Ini kan sebenarnya dakwaannya dua tindak pidana ya.
Apa namanya, yang pertama KUHP, yaitu pasal 221 ya, mengenai obstruction of justice itu.
Kemudian juga Undang-Undang ITE kalau nggak salah.
Kalau KUHP-nya 221 itu sebenarnya ancaman hukumannya cuma 9 bulan.
Yang tinggi itu yang di Undang-Undang ITE-nya yang lebih tinggi gitu.
Nah, jadi mungkin digabung dua tindak pidana itu, karena itu kemudian dituntut 1 tahun.
Kalau nggak salah ya, 1 tahun denda 10 juta begitu kalau nggak salah tuntutannya.
Sekarang dijatuhi hukuman 10 bulan.
Nah, menurut saya ya, kalau Pak siapa namanya Rahman, siapa namanya?
Itu mengetahui ya bahwa apa yang dia lakukan adalah peristiwa yang sebenarnya.
Sebenarnya di situ kesalahannya.
Tetapi ini kan dianggap semua kena hoak, kena hoaxnya Pak FS ya kan.
Semuanya kena tidak mengetahui secara pasti sebenarnya tindak kejadian yang sebenarnya.
Sehingga diprosesnya sesuai dengan laporannya Pak FS.
Tapi kemudian ternyata.
Laporannya Pak FS itu tidak benar atau dimanipulasi.
Sehingga mereka ikut gitu.
Nah, dengan konstruksi peristiwa yang seperti itu.
Kalau dari sudut pidana menurut saya mestinya secara murni bisa diterapkan pasal 51 KUHP itu.
Menjalankan perintah jabatan.
Menjalankan perintah jabatan tidak dipidana.
Mestinya seperti itu.
Seharusnya itu dilepaskan.
Walaupun perbuatannya ada.
Tetapi perbuatannya bukan.
Walaupun perbuatannya itu bisa dikualifikasi sebagai perbuatan pidana.
Tetapi karena dia menjalankan perintah jabatan atau perintah atasan gitu ya.
Maka sebenarnya seharusnya konsekuensinya kalau memang konsisten itu harusnya dilepaskan.
Tidak dihukum sama sekali seharusnya.
Tetapi ini cuma dikurangi.
Berapa 12 menjadi.
Satu tahun menjadi 10 bulan.
Segala macam itu ya. Nah, itu mungkin.
Dari itu yang kemudian sehingga.
Sehingga tuntutannya menjadi 1 tahun dan hakim hanya memutuskan.

Obstruction.
221 KUHP.
Itu ancaman hukumannya cuma 9 bulan, ya di bawah 10 bulan sebenarnya.
Dan itu maksimal gitu ya, mestinya lebih rendah.
Cuma itu tadi ya, karena digabungkan dengan tindak pidana yang ada di ITE itu.
Karena itu kemudian jadi bulan.
Saya kira ini apa namanya menjadi relatif gitu ya, karena kalau saya sendiri melihatnya.
Jika memang Arif Rahman ini tidak mengetahui sama sekali.
Meskipun dia ada di dalam satu lingkaran ya, satu komunitas dengan Pak FS.
Karena sama-sama di Propam ya, di Propam, maka sebenarnya dia cuma menjalankan perintah jabatan.
Perintah atasan sebenarnya. Ya.
Jabatan itu bisa diterimakan juga kepada atasannya.
Nah, harusnya kalau konsisten ya itu tadi.
Saya bilang tidak dipidana.
Cuma ya sekarang karena digabungkan dengan ITA-nya itu ya.
Bulan saya kira ya apa namanya ya tergantung cara melihatnya gitu.
Artinya kalau menurut saya sendiri sih terlalu berat.
Karena kan sesungguhnya secara spesifik tidak ada tindak pidana yang dilakukan.
Karena mereka cuma melaksanakan tugas yang
Hari-hari mereka laksanakan.
Oke, jika kemudian.
Ya itu tadi saya bilang bahwa kemudian bahwa tugasnya itu dikualifikasi sebagai tindak pidana.
Gitu, seolah olah mau mengalihkan pada proses pidana yang sebenarnya kepada proses pidana yang lain ya.
Maka seharusnya kalau konsisten ya harusnya dilepaskan.
Seperti itu.
Oke, baik, itu analisa dari Pak Fikar.
Tarik dengan sejumlah terdakwa lainnya, misalnya Hendra Kurniawan.
Yang seharusnya memang dijadwalkan hari ini juga dibacakan vonisnya.
Tapi kemudian ditunda untuk pekan depan.
Sebelumnya jaksa menuntut 3 tahun penjara.
Bagaimana kemudian majelis hakim ataupun vonis yang dijatuhkan majelis hakim ini.
Bisa menjadi gambaran kemungkinan vonis yang akan dijatuhkan untuk sosok Hendra Kurniawan sendiri.
Kita tahu untuk posisi sendiri sebagai kepala mantan Karopaminal dan banyak sekali kemarin.
dan kemarin keterangan
Kesaksian yang sudah disampaikan pengadilan.
Apakah kemungkinan vonisnya juga akan jatuh lebih ringan?
Ya, nah begini.
Sebenarnya kan di dalam konteks ini Pak Hendra ini yang paling bertanggung jawab dia.
Dia kepalanya Pak Arief itu kalau nggak salah ya, di Biro Paminal itu.
Dia kepalanya, dia yang paling bertanggung jawab.
Mestinya saringan sebuah perkara yang diproses oleh.
Diproses gitu ada di pimpinannya, pimpinan yang paling atas.
Mestinya seperti itu gitu ya.
Tetapi ya udah, oke.
Karena prosesnya tidak lanjut, akhirnya mereka juga masuk semua menjadi terdakwa kan begitu.
Nah, kalau melihat tuntutannya yang 3 tahun.
Kebiasaan.
Yang terjadi di peradilan pidana itu.
Putusan itu separuh lebih dari tuntutan.
Biasanya kalau umpamanya dituntut 3 tahun ya.
Maka umpamanya bisa di.
Kemungkinannya dihukum 1,5 tahun tambah sebulan atau 2 bulan gitu.
Ya, jadi kalau 1,5 tahun itu kan 18 bulan.
Ya 20 bulan umpamanya.
Bisa seperti itu ya kemungkinannya.
Berdasarkan kebiasaan juga.
Ya, kebiasaan perkara pidana itu seperti itu.
Ya, separuh dari tuntutan jaksa ditambah.
Kalau tuntutannya tahun ditambah 1-2 tahun, atau kalau tuntutannya.
Durasinya bulan ya ditambah 1-2 bulan umpamanya seperti itu.
Nah, tapi itu.
Biasanya seperti itu.
Tapi seperti yang saya katakan tadi ya.
Kalau dia memang tidak mengetahui sama sekali, itu ya, tidak ada indikator dia mengetahui sama sekali.
Maka seharusnya konsekuensinya harus dilepaskan gitu.
Karena itu perintah jabatan sesungguhnya.
Ya, perintah jabatan gitu.
Meskipun ada pada Karopaminal sendiri.
Kadit Propam itu selevel.
Level eselon 1 lah kalau nggak salah itu ya.
Jadi eselon.
Ketika eselon 2 itu diperintah oleh eselon 1 ya biasanya.
Di kedinasan itu ya main jalan aja perintahnya itu.
Tanpa ada koreksi apa apa.
Ada koreksi dulu gitu.
Tugas kepolisian itu kan tidak melulu sebagai penegak hukum.
Menurut undang-undang kepolisian.
Polisi itu tugasnya tiga.
Penjaga keamanan, penegak hukum, dan pelayan masyarakat.
Nah, dalam konteks penegakan hukum.
Mestinya yang menjadi.
Yang menjadi atasannya adalah hukum itu sendiri.
Meskipun secara administratif tuh ada atasan.
Di pekerjaan ya dalam konteks kedinasan ada atasan.
Tetapi ketika polisi mengerjakan.
Fungsinya sebagai penegak hukum.
Maka atasan yang paling harus diikuti adalah hukum itu sendiri.
Nah, karena itu setiap perintah mestinya.
Apakah perintah ini melawan hukum atau tidak?
Perintah menangkap orang dan menahan orang.
Nah, kalau menangkap dan menahan.
Tanpa dasar, ya, tanpa ada.
Umpamanya tak ada laporan, tak ada ini.
Itu kan namanya sama dengan menculik kan sebenarnya.
Ngambil orang dan menahan orang.
Itu menculik namanya kalau pakai.
Kalau orang biasa yang melakukan.
Tapi karena dalam kedudukannya sebagai penegak hukum.
Maka perintah dan.
Maka perintah dan.
Apa yang diperintahkan gitu ya.
Menjadi sesuatu yang memang harus dilakukan.
Ya, perintah itu.
Tetapi bukan perintah dalam pengertian atasan bawahan.
Perintah itu adalah.
Perintah didasarkan pada proses hukum.
Sebagai penjaga keamanan.
Hierarki atasan bawahan.
Masih jalan gitu.
Amankan daerah ini, amankan daerah, masih jalan.
Atau sebagai
Mengeluarkan SIM atau.
Melayani masyarakat, mengeluarkan surat kelakuan baik segala macam.
Nah, itu juga mungkin masih jalan itu.
Itu komando pemerintah.
Ketika polisi menjadi penegak hukum.
Maka mereka punya otoritas sendiri-sendiri.
Dan atasannya adalah hukum itu sendiri.
Nah, karena itu setiap perintah dari atasan.
Harus disaring dulu.
Apakah melawan hukum atau tidak gitu.
Kalau melawan hukum menurut saya.
Perintah itu perlu dipertanyakan lagi.
Artinya bawahan tidak.
Tidak langsung melaksanakan, tetapi juga.
Melakukan koreksi gitu.
Ya, meskipun umpamanya kan ada.
Tata caranya sendiri.
Ya, untuk mengajukan keberatan umpamanya.
Ya, untuk tidak melakukan perintah itu.
Nah, itu yang terjadi kan sekarang itu sebenarnya.
Tanpa ada koreksi apa-apa, atasan dilihat sebagai.
Karena ya memang pola.
Pola relasi di kedinasan itu seperti itu.
Apa yang dikatakan oleh atasan itu menjadi perintah gitu.
Meskipun bentuknya bukan perintah gitu.
Ya bawahannya ikut saja, biasanya seperti itu.
Mestinya di kepolisian.
Yang lembaganya lain dari lembaga kedinasan lain ya.
Karena dia ada fungsi penegak hukum itu tadi.
Nah, ketika dia bertindak sebagai
Fungsi penegak hukum, maka atasannya adalah hukum itu sendiri.
Nah, seperti itu, Mbak.
Baik, ini menjadi catatan, menjadi pelajaran bagi.
Petugas penegak hukum.
Kita berbicara mengenai.
Satu hal lain yang juga disampaikan oleh pihak keluarga Arif Rahman Arifin.
Hari ini usai persidangan.
Ada keinginan agar Arif Rahman Arifin.
Bisa kembali masuk ke kepolisian meskipun kita tahu sebelumnya sudah ada sidang etik.
Yang bersangkutan dipecat tidak dengan hormat.
Jika kemudian kita bandingkan dengan apa yang
Beberapa hari kemarin juga berlanjut ketika sidang etik Richard Eliezer.
Dan keputusannya ternyata relatif lebih ringan, Richard Eliezer masih bisa berkarir di bidang kepolisian.
Bagaimana menjawab publik adanya perbedaan perlakuan ini, Pak Fikar?
Ya, saya juga melihat itu.
Kadar perbuatannya sebenarnya kan kalau mau diukur yang paling berat adalah Eliezer.
Yang paling berat LS karena dia pelaku langsung gitu.
Pelaku langsung penembakan gitu.
Ya kan? Itu agak berat.
Nah, tapi dia bisa dengan progresivitas hakim yang memutuskan.
Mengawinkan antara pendekatan yuridis dengan social justice ya, keadilan yang hidup di dalam masyarakat.
Kemudian hakim memutuskan cuma 1,6 bulan.
Dan dia masih berhak berada di komunitas atau lingkungan kepolisian.
Sementara di sisi yang lain ada mereka yang bergerak di bidang administrasi sebenarnya.
Administrasi penegakan hukum sebenarnya.
Karena mereka kan memproses, memerintahkan atasan atau bawahan untuk memproses perkara.
Melakukan penyidikan, ya, melakukan penyitaan di lapangan dan sebagainya. Nah,
Kalau dilihat dari sudut perannya di dalam perkara ini.
Maka memang terlihat ada ketidakadilan gitu.
Dalam konteks perencanaan pembunuhan itu lebih berat sebenarnya Elisar itu.
Maka mungkin komisi etik itu melihatnya lain.
Melihatnya kalau Barada E itu adalah.
Dia meskipun pelaku langsung ada pada level pangkat yang terbawah.
Dianggap mustahil dia melakukan challenge terhadap perintah.
Melakukan jawaban terhadap perintah gitu, melakukan protes atau apa pun namanya ya.
Berbuat kritis gitu yang tidak mungkin, sehingga dia pokoknya melaksanakan saja.
Nah, tapi mungkin di wilayah administratif ini, ya administrasi penyidikan dan ini.
Mestinya bisa melakukan koreksi yang lebih dalam gitu, koreksi yang serius.
Apalagi umpamanya ditemui fakta bahwa ada video yang.
Ada salah satu orang yang melihat ketika ditembak si almarhum Joshua itu masih hidup.
Nah, mestinya kalau insting kepolisiannya jalan.
Mestinya dia melakukan penyidikan yang lain gitu.
Maksud saya di samping yang diperintahkan, tapi dia juga bisa mencari fakta yang lain gitu.
Dari alat bukti yang disodorkan kepada mereka.
Apalagi kan mereka juga yang membersihkan lokasi tempat terjadinya pidana dan sebagainya.
Nah, itu kesempatan sebenarnya melakukan bukan perlawanan ya.
Tetapi kan ada indikator lain gitu.
Artinya penyidikan itu tidak hanya yang diperintahkan.
Tapi juga jika ada alat bukti lain yang membuktikan lain.
Saya kira penyidik juga punya otoritas untuk melakukan itu.
Nah ini apa namanya, meskipun ada dalam birokrasi kepolisian.
Sebenarnya fungsi penegakan hukum itu.
Itu tadi saya bilang, konsekuensi dari yang menjadi atasan adalah hukum itu sendiri.
Mestinya para penyidik itu dia bisa juga melakukan penyidikan dengan fakta yang lain.
Nah, itu yang menurut saya tidak dilakukan.
Karena itu kemudian dia tetap dipersalahkan dan juga dihukum juga oleh pengadilan gitu.
Kesalahannya di situ.
Oke, menarik banyak catatan yang disampaikan Pak Fikar tadi.
Kita menunggu bagaimana vonis selanjutnya.
Masih ada sejumlah terdakwa lainnya yang masih menunggu ketuk.
Palu Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Pak Fikar, terima kasih sebelumnya sudah berbincang bersama kami di Prime News malam hari ini.
Salam sehat selalu.